Ya, selamat siang Rian. Ya, memang sekitar pukul 7 lewat 10 tadi kebakaran terjadi di lapas narkoba, tepatnya di Banceuy, Bandung. Dan memang ada disinyalir ada satu orang yang meninggal dunia pada
Belum diketahui apakah ini ada penyebab dengan kerusuhan ini atau tidak. Langsung saya tanyakan kepada Kepala Polisi Daerah Jawa Barat, Bapak Jodi. Ya, Bapak Jodi, bisa dijelaskan sedikit kronologis mengenai peristiwa kebakaran di lapas ini, Bapak? Ya, jadi sekitar tadi pukul 7 lewat 10 atau lewat 15 lah sekitar segitu terjadi bukan kebakaran ini, pembakaran oleh warga binaan yang ada di LP Banceuy berlokasi di Jalan Soekarno-Hatta.
Seperti itu. Penyebabnya adalah karena solidaritas. Solidaritas yang diduga ada rekannya yang meninggal dunia.
Yang sementara hasil penjelasan dari LP adalah akibat dari gantung diri. Itu.
Jadi penyebabnya solidaritas dari warga binaan.
Dari LP sendiri menjelaskan bahwa ini merupakan korban bunuh diri, ada gantung diri.
Namun tadi ketika menteri mendatangi ke sana, mereka mengatakan napi-napi yang di sana mengatakan bahwa ini bukan bunuh diri, melainkan adanya indikasi penyiksaan. Apakah benar, Pak?
Ini masih kita dalami ya, ini kan pernyataan dari warga binaan.
Justru itulah dalam kesempatan ini kita akan mendalami peristiwa itu.
Apakah benar itu bunuh diri?
Atau ada hal-hal lain yang perlu kita ungkap, kita jelaskan.
Untuk korban jiwa, Pak, apakah ada korban jiwa dalam peristiwa pembakaran ini, Pak?
Sementara tidak ada ya. Jadi perlu saya ceritakan sebegini ya.
Tadi kalau rekan-rekan semua tahu kan, jadi begitu brutalnya mereka, ya, begitu liarnya mereka.
Liar sekali, sehingga dia kalau kita segera tidak kendalikan sudah di depan gerbang.
Dan gerbang utama.
Sudah jebol ini, jumlah warga binaan kan cukup banyak nih, hampir 800.
Kalau ini kita tidak bisa kendalikan, maka ini bisa, katakanlah mereka bisa liar keluar, melarikan diri keluar.
Ini repot ya.
Warga di sekitar sini kan padat nih, sudah gelisah tadi saya melihat.
Ya, alhamdulillah, artinya kebetulan kita sudah siaga lah.
Kita siaga, kita kekuatan cukup, ya, brigade mobil kita cukup. Ya.
Kita sekat, kita eliminir, kita isolasi, ya akhirnya hasilnya seperti ini.
Kita bisa kendalikan dalam waktu yang hanya 40 menit.
Tadi kalau kita tidak melakukan tindakan tegas ke dalam, kita tidak bisa kendalikan tadi.
Terus ya, terbakar terus, terbakar terus semua ya.
Seperti itu. Jadi alhamdulillah ya, jadi korbannya sangat minimal.
Tadi tahu ada 7 orang yang kita amankan ya, yang diduga sebagai katakanlah sebuah sosok-sosok yang memberi semangat atau provokasi.
Ya seperti itu.
Dari pihak napi, Pak?
Dari pihak napi, betul, seperti itu, sudah kita amankan seperti itu.
Ada sekitar 700 narapidana yang ditahan di sini.
Ini kan ada terjadi kebakaran, bagaimana treatmentnya?
Apakah dari Kapolda sendiri akan melakukan tindakan pencegahan untuk beberapa hari ke depan atau seperti apa, Pak?
Jadi kita akan tetap menunggu menjaga di sini sampai betul-betul situasi kondusif.
Konsep-konsep mengenai akan dilakukan pemindahan dan sebagainya kita serahkan sepenuhnya kepada.
Ketika Pak Menteri datang, napi banyak mengeluhkan mengenai fasilitas dan lain-lain seperti overloaded dan juga kualitas pendidikan dan juga fasilitas lainnya.
Ini bagaimana menanggapinya? Apakah akan segera dieksekusi atau bagaimana?
Ya, itu nanti kewenangan Kementerian Hukum dan HAM ya, saya tidak mengomentari itu.
Saya beserta anak-anak saya hadir di sini kan untuk menertibkan saja.
Sudah menertibkan, sudah terkendali, sudah kondusif. Sepenuhnya kebijakan manajemen yang ada di sini kita kan itu dalam kewenangannya Bapak Menteri.
Hukum dan HAM.
Terakhir Pak, untuk kerusakan, apakah ada beberapa ambulan dan motor yang terbakar?
Kira-kira pastinya berapa banyak, Pak?
Kalau saya tidak menginventarisir itu, belum, nanti pelan-pelan sedang kita inventarisir.
Saya melihat ada beberapa kendaraan roda 4, saya lihat hanya dua ya, motor berapa satu kalau tidak salah.
Nah, ini kan tapi alhamdulillah tidak merambat sampai ke belakang, kalau berangkat habis.
Tapi kita kan bisa cegah.
Kalau kita nggak tadi tindakan tegas, kita.
Ya, ini bisa habis semua dan semua bisa jebol ke depan.
Alhamdulillah, jadi kita masih dilindungi Allah lah.
Selamat ya, jadi seperti itu.
Baik, terima kasih banyak Pak. Selamat bertugas kembali.
Ya, seperti itulah kira-kira gambaran mengenai kondisi terkini situasi Lapas Banceuy yang terbakar tadi pagi.
Kondisi pemadaman sudah mulai berhasil dipadamkan sekitar pukul 11 dan saat ini sedang dalam proses pendinginan.
Yaitu mereka menyiram sisa sisa asap dan juga sisa sisa kebakaran yang terjadi.
Baik, Franky Wijaya.
Produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih atas informasi Anda.
Memang kita harapkan nantinya tidak terjadi lagi hal seperti ini di lembaga pemasyarakatan.